Sepertinya memang Bu Putri tidak ketemu siapa-siapa di semua rekaman CCTV di rumah sakit ini.
Alhamdulillah ternyata di taman gak ada CCTV, jadi aku aman.
Kalau sebenarnya aku ketemu sama Raja di taman.
Dan tidak ada bukti bahwa Raja yang memasukkan cincin itu ke dalam tas.
Mudah-mudahan di laptopnya itu ada jawaban.
Gue harus tahu Randy terakhir kali ngecek apa.
Lady cari tahu klinik ilegal di kota ini.
Gue harus cepet-cepet ke sana.
Gue takut Lady kenapa-napa.
Dia mengalami pendarahan.
Bahaya ini kalau darahnya terus-menerus keluar.
Saya nggak mau kena risiko.
Saya harus pergi dari sini sebelum orang lain tahu.
Ngapain Raja tadi ke sini kalau bukan buat nemuin kamu?
Pasti kamu kan yang bantu dia sampai kabur begini.
Kamu yang bikin dia kabur.
Udah abis buru Diego, terus mau kabur begitu aja.
Di mana Raja sekarang? Ha?
Kamu sembunyi di mana, Putri?
Aku nggak tahu Raja ada di mana.
Dan lagi pula aku gak ketemu sama dia.
Hei, Tante tahu Raja itu sangat mencintai kamu.
Dia pasti akan berusaha segala macam untuk nemuin kamu.
aku tak pernah ingat
Dia.
Kalau begitu cincin itu dari mana?
Saya juga nggak tahu.
Cincin ini dari mana.
Tapi saya yakin ada orang yang taruh ini ke tas saya.
Saya yakin Diego masih hidup.
Mana mungkin Diego masih hidup.
Kita dalam kuburnya.
Terus kenapa ada orang yang ngancem
Aku.
Dan inisial dia tuh D.
Siapa tahu dia tuh Diego.
Ini nggak mungkin.
Apa? Putri juga diteror seperti aku.
Jadi aku nggak salah.
Kalau jangan-jangan Diego sengaja mempermainkan kami semua.
Tolong percaya sama saya sekali aja.
Dan saya yakin Diego tuh masih hidup.
Mari kita cek CCTV di rumah sakit ini.
Untuk mencari kebenaran.
Ya Allah, gimana kalau polisi tahu?
Kalau aku tadi sempat ketemu sama Raja di taman.
Selamat malam, Tante.
aku akan menemukan dago
Waktu itu aku gak mimpi.
Tapi itu beneran kenyataan kalau Diego datang nemui aku.
ini gak mungkin
nanda nanda kenapa
Jangan-jangan tante diteror sama orang yang sama ya?
Jangan-jangan tante diteror sama orang yang sama ya?
Kamu nih jangan ngomongnya enggak-enggak ya, Putri.
Diego itu sudah mati.
Dan suami kamu yang bunuh dia.
Jadi kamu jangan berlagak gila, bilang Diego masih hidup.
Supaya suami kamu bisa kabur begitu aja.
Meskipun saya percaya suami saya tidak melakukan itu.
Tapi saya yakin Diego masih hidup.
Simpan saja keyakinan itu.
sipat saja keyakinan itu
Untuk diri kamu sendiri.
Diego sudah.
Memang Bu Putri tidak ketemu siapa-siapa.
Di semua rekaman CCTV di rumah sakit ini.
Alhamdulillah ternyata di taman gak ada CCTV.
Jadi aku aman.
Kalau sebenarnya aku ketemu sama Raja di taman.
Dan tidak ada bukti.
Bahwa raja yang memasukkan cincin itu ke dalam tas.
Kami akan tetap mengawasi Bu Putri.
Karena Bu Putri istri Pak Raja.
Aku harus cek secepatnya apa Raja ke tempat Tante Andis atau enggak.
Kalau misalkan tidak ada pertanyaan lagi.
Saya permisi dulu.
Karena saya pengen nganterin Tante Andis untuk rumahnya.
Soal kondisi Tante Andis kayaknya kurang fit deh.
Tante bisa pulang sendiri.
Cuma sedikit pusing aja.
Walaupun peristiwa ini tidak masuk akal.
Kami tetap akan menyelidiki tentang kematian pemalsuan Diego.
Seperti yang Ibu curigai.
Saya lega mendengarnya.
Makasih ya, Pak.
Aku pasti mati. Sebentar lagi aku pasti mati.
Di sini alamatnya.